Kenapa sih lo hari ini? Lo sakit ya? Oh, gue tahu. Atau ini gara-gara lo diblokir sama Boy ya? Lo berdua kalau gue ceritain pasti kaget. Lo punya Oh, sweet banget sih.
Aku punya kakak baik hati dan tidak sombong. Oh iya kak, kan mobil aku udah dibenerin nih.
Aku langsung berangkat ke kampus ya.
Yaudah, kakak yang antar.
Eh, udah Kak, gak apa-apa, gak usah. Aku bisa sendiri kok.
Lagian kampus juga gak jauh dari sini.
Terus kakak kan juga sibuk.
Atau sok sibuk doang?
Rese banget sih.
Lo jangan ngebatalin.
Itu aja dong, Lex.
Kan udah lama langganan sama gue.
Kenapa lagi lo, Bos?
Langganan utama kita.
Dia mutusin kerjasamanya.
Sama David yang mundur.
Lama-lama kita kehilangan pelanggan kita, Bos.
Gara-gara lo selalu kalah terus sama Boy.
Belum lagi beberapa dari mereka tahu.
Pernah laporin bisnis ilegal kita ke polisi.
Mereka ngerasa gak aman bisnis sama lo.
Udah, lo tenang aja.
Itu semua nggak akan kejadian.
Dan gue akan memperbaiki nama baik geng serigala.
Biar semua orang bisa percaya sama kita lagi.

lagi lagi gue juga butuh duit

lu semua liat kan
Adek gue.
Semua lihat kan?

semua pelanggan ga percaya sama dia
Powernya lagi.
Semua pelanggan gak percaya sama dia.

Kalau gini terus, kita harus cari ketua geng yang baru.
Sebelum serigala benar-benar hancur.

Bagaimanapun Mondi itu pendiri geng Serigala.
Kita harus tetap hargain dia.

Lagian si Mondi selalu gagal ngejalan misinya.
Kayaknya Deyan bakal senang denger berita ini.
Pak.
Kalau.
Kartu ini dijadiin jaminan pas gue ngejaga ibunya.
Tungguin gue di kelas ya. Oke. Bye.
Cie, cie.
Ada apa nih kok senyum-senyum sendiri?
siapa yang ga senyum senyum sih
siapa yang ga senyum senyum sih
Salah liat loh. Alah.
Udah gak usah bohong deh.
Sini lihat. Eh, Pak, balikin.
Tunggu dulu, gue tuh penasaran.
Perasaan lo biasa aja di sini.
Ayo, jujur sama gue, ada apa nih?
Kartu itu tuh habis dibalikin sama Mondi.
Soalnya kemarin gue pakai buat jaminan pas gue ngantar ibunya ke rumah sakit.
Iya, anak motor juga.
Yang waktu itu ngajak berantem Boy kan?
Yang di reels itu.
Yang nyamperin Boy ke rumahnya.
Yang lo mau datengin juga.
Itu jangan sama dia.
Aduh, mending cari yang lain deh.
Gue yakin dia tuh sama gak jelasnya sama si Boy.
Siapa juga yang naksir sama dia.
Lo senyum-senyum sendiri dari tadi.
Siapa yang senyum?
Mondi tuh gak seperti apa yang gue kira selama ini.
Gue pikir dia tuh cuma suka berantem.
Tapi ternyata dia juga sayang banget sama ibunya.
Lo jangan halu deh.
Itu beneran, serius deh.
Hmm, ya udah deh kalau gitu.
Yaudah, yaudah, nih, nih, nih, ya.
Kartu lo gue balikin.
Biar orang tuh gak ngira lo aneh ngeliat-liatin foto sendiri ya.
Ada-ada aja lo ya mikir gue suka sama Mondi.
Lo gak mendadak going crazy kan?
Dari tadi gue perhatiin senyum-senyum terus nih.
Iya, aneh banget nih.
Oh, gue tahu.
Atau ini gara-gara lo diblokir sama Boy ya?
Lo berdua kalau gue ceritain pasti kaget.
Lo punya gebetan baru ya?
Atau jangan-jangan lo udah move on dari Boy?
Ya, baru juga gue seneng-seneng.
Nih cewek dateng lagi.
Lo tau gak sih?
Ada cewek sok cantik mau nyaingin gue.
Laganya sih kayak orang kaya ya.
Tapi masa ke sekolah pakai mobil butut? Ih.
Percuma lo jadi mahasiswa.
Mulut gak jelas ke mana-mana.
Kok lo marah gitu sih?
Gue gak sebut nama lo.
Lo nyindir Reva kan?
Udah, mending omongan dia gak usah ditanggepin.
Gak ada yang dengerin juga kok.
Lo dengerin gue ya.
Aduh, gue tuh gak peduli ya sama ancaman lo.
Lagian aneh banget sih.
Lo ngebucin banget sama Boy, sedangkan Boy aja gak ngakuin keberadaan lo.
Orang gue bentar lagi sama dia tunangan.
OMG, jadi lo udah balikan.
Dan bentar lagi mau tunangan sama Boy.
Pantesan gue kira dari tadi lo senyum-senyum kenapa?
Ini adalah hot news yang semuanya harus tahu.
Mau lo tunangan kek, mau lo nikah besok, mau lo jungkir balik juga gue gak peduli.
Mentang-mentang depan anak-anak kampus aja lo sok gak peduli.
Dasar cewek muna.
Guys, kalian tahu gak sih?
Semalam gue dinner sama Boy, terus gue diikutin sama cewek halu itu.
Serem gak sih?
Ih, serem banget.
Gue tuh dari tadi udah diem aja ya, tapi lo terus-terusan fitnah gue.
Lo bilang gue cewek halu, lo bilang gue cewek muna. Lo udah mulai berani sama gue.
Iya, ya gue gak takut sama lo.
Bu, bu, bu, bu. Ya. Ada yang berantem, Bu.
Di mana? Di bawah.
Gue juga gak ada urusan sama Boy sama sekali. Lo tuh gak suka ya difitnah kayak gitu. Reva, Sia.

Gua akhirnya ujian yang bikin.
Selesai juga.
Sih nggak peduli ya.

Sampai jumpa.